Lo latihan serius.
Setelah lo siap.
Lo habisin mereka.
Neng teh udah gede.
Banyak yang bogoh ke Neng.
Sampai si Kemot aja tergila-gila.
Bukannya gitu, Neng.
Ngomong gini gitu teh buat ngejagain Neng.
Nggak ada niat lain.
Abah teh pengen.
Neng tuh dapat penggantinya Abah.
Kudu aya nu ngajagaan Neng.
Ini pesan Abah buat Neng.
Buat Neng Repa juga.
Kita sebagai manusia teh.
Ada di dalam kekuasaan Allah.
Dan cinta kasihnya.
Jadi urang-urang teh.
Kudu nurut sama perintahnya.
Dan jauhi larangannya, Neng.
Lo pada pulang aja, istirahat.
Ki, pulang aja.
Yaudah deh, Mon. Kalau gitu kita pulang duluan aja.
Yaudah, Mon. Kita kabar-kabaran aja lah.
Udah, kalian aja duluan pulang.
gue disini sama mon
Udah, Mon. Lagian juga gue gak ngantuk.
Terus kalau di rumah juga gue nggak ngapa-ngapain. Pan.
Untung aja tadi lu suruh.
Gue males banget. Ini kan bukan urusan kita.
Bener banget lu, Cin. Ini kan bukan urusan kita ya.
Urusan pribadi Mondi.
Urusan pacarnya sama Raya tuh yang bikin kita nggak jelas.
Yang ada tujuan.
Aja yuk. Ayo cepet. Cabut. Yaudah cepet deh. Hati-hati.
Tolong selamatkan Abah.
Hamba ya Allah.
Hamba takut ya Allah.
Terjadi sesuatu dengan orang tua hamba.
Engkau Maha Mengetahui, ya Allah.
Orang tua satu-satunya.
Nama yang dimiliki hanyalah Abah.
Hamba takut ya Allah.
Terjadi sesuatu dengannya ya Allah.
Selamatkanlah dia ya Allah.
Jika terjadi sesuatu dengannya.
Bagaimana dengan hamba ya Allah?
temukanlah abah ya allah
Hamba-hamba ya Allah.
Hamba mohon.
Mon.
Kita masih mau di sini aja nih nungguin mereka.
Gue bakal tunggu mereka sampai mereka lewat.
Mondi deh yuk. Gimana? Ladenin nggak?
Nah, gini kan gue demen.
Kata Bang Kobar kita nggak boleh ladenin anak warrior dulu.
buat itu mereka mas
itu kayaknya mau gede yuk gimana